Belasan pedagang di Pasar Giri, Kabupaten Gresik, Kamis sore mendatangi kantor DPRD Gresik.
Mereka menuding adanya permainan uang terkait pembagian stand yang dilakukan oleh UPT Dinas Pasar setempat.
Para pedagang mendesak agar ukuran stand mereka dikembalikan seperti ukuran semula.
Bos tanya itu kan kayak Mbak Susi itu kan diancam. Diancam. Kalau nggak 35 juta, ada yang mau 50 juta. Itu kalau nggak ancaman gimana? Ada ancaman berarti. Diancam dijual orang lain.
Beginilah luapan amarah Kusnul Khotimah, salah satu pedagang pasar Giri saat mengadu ke DPRD Gresik, Jawa Timur Kamis sore.
Sambil mengangkat tangan, di depan anggota Komisi 2 DPRD Gresik, dirinya menuding adanya permainan uang di balik pembagian stand pasar.
Para pedagang ini tidak terima karena luas stand yang diberikan ukurannya terlalu kecil dan tidak sesuai dengan luas sebelum terjadinya kebakaran.
Selain itu, mereka juga mengeluh karena harus membayar lebih mahal untuk mendapatkan stand jualan.
Para ibu ini harus membayar 45 juta rupiah, padahal pada kwitansi tertera 39 juta rupiah.
Pedagang menuding ada oknum dinas pasar yang mengancam tak akan mendapat stand jika tidak mau membayar sesuai jumlah tersebut.
Terus setanya orang yang kecil dapat besar, itu juga ada buktinya di foto.
Wong mepet gini, 1,5 meter.
Menanggapi keluhan para pedagang, anggota Komisi 2 DPRD Gresik berjanji segera mempertemukan pedagang dengan pihak dinas pasar.
Anggota dewan menyatakan akan menindak tegas jika terbukti adanya tindakan pungli.
Soal isu ada ancaman, tetap nanti kita tindak lanjuti apakah memang benar ancaman itu terjadi di sana.
Itu nanti tetap harus menindaklanjuti.
Dan informasi ini aku yakin.
Semuanya akan membaca karena apa? Ini sudah diekspos melalui media.
Saat ini sudah ada 80 stand Pasar Giri yang sudah ditempati para pedagang.
Namun terdapat 20 pedagang yang bermasalah karena merasa dirugikan.